Tadi seperti Dika bilang 25% angka kecelakaan akan diturunkan dengan operasi zebra.
Betul, jangan hanya berani melanggar tapi tidak berani dengan sanksinya.
Apalagi memang polisi masih terus rutin melakukan razia untuk juga kedisiplinan para pengendara.
Kemarin kan sudah razia lampu rotator, sekarang razia zebra.
Jadi siap-siap bagi Anda ya.
Ya, hanya dengan waktu 3 bulan kita beralih ke informasi lain, 6 mahasiswa di Lampung berhasil menciptakan 2 unit mobil hemat energi.
Nah, ini baru inovasi yang memang harus kita acungi jempol.
Karena salah satu mobil bertenaga listrik dengan kapasitas penyimpanan daya sebesar 800 watt bisa digunakan sejauh 50 km.
Kedua mobil akan mengikuti kontes mobil hemat energi di Surabaya.
Inilah dua unit mobil hasil karya mahasiswa Fakultas Teknik Universitas Lampung.
Mobil yang diberi nama Moran Raden Intan ini menggunakan tenaga listrik dan solar.
Moran yang menggunakan tenaga listrik ini bisa melaju dengan kecepatan 30 km per jam.
Saat dicoba di halaman kampus, moran yang dibuat dalam waktu 3 bulan ini bisa berfungsi tanpa masalah.
Moran bertenaga listrik ini memiliki kapasitas penyimpanan daya sebesar 800 watt.
Dengan daya sebesar itu, Moran dapat melaju sejauh 50 km tanpa berhenti.
Sedangkan, moran berbahan bakar solar dapat melaju hingga kecepatan 80 km per jam.
Untuk membuat dua unit moran ini, keenam mahasiswa membutuhkan dana sebesar 40 juta rupiah.
Ya, untuk pendesainan mobil hemat energi sendiri kami menggunakan
Bagaimana menciptakan sebuah kendaraan yang ringan namun tetap efisien dalam
Namun tetap kokoh dan efisien dalam penggunaan energi.
Rencananya kedua mobil ini akan dikembangkan menjadi mobil berbahan bakar ramah lingkungan.
Kalau dari kami itu lebih akan nanti untuk mengembangkan adalah yang untuk listriknya.
Karena kalau untuk yang bahan bakar minyak itu mau nggak mau nanti mesti kita akan meninggalkan itu.
Jadi kita, dan untuk bersaing di situ kan lebih susah kita.
Kedua mobil hemat energi buatan mahasiswa Universitas Lampung ini akan mengikuti kontes mobil hemat energi di Surabaya, Jawa Timur.